Mei 1889, lahirlah ke dunia Raden Mas Suwardi Suryaningrat.
Yang kelak lebih dikenal sebagai Ki Hajar Dewantara, Bapak Pendidikan Indonesia.
Pada saat itu Indonesia belumlah merdeka dari penjajahan.
Sehingga tidak banyak yang mendapatkan kesempatan untuk mengenyam pendidikan.
Adalah sosok Ki Hajar Dewantara.
Yang berdiri di garis depan perjuangan.
Untuk membebaskan Bumi Putra dari belenggu penjajahan.
Meyakinkan anak-anak bangsa bahwa kita harus merdeka dalam berpikir.
Merdeka dalam bertindak, dan merdeka dalam belajar.
Semangat dan pemikirannya tertuang dalam semboyan.
Di depan memberi teladan.
Di tengah membangkitkan semangat.
Di belakang memberikan dorongan.
Pesan itu terus menjadi pengingat bagi semua pendidik di seluruh penjuru Nusantara.
Dan hari ini semakin digaungkan dengan Merdeka Belajar.
Sebagai gerakan untuk mentransformasi sistem pendidikan Indonesia.
Yang digagas oleh Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi.
Pesan Ki Hajar Dewantara itu jugalah
Yang senantiasa menguatkan.

Untuk terus melahirkan terobosan Merdeka Belajar.
Di tengah situasi pandemi yang penuh dengan tantangan dan keterbatasan.
Sampai hari ini telah hadir 19 episode Merdeka Belajar.
Yang mendorong perbaikan pada aspek infrastruktur dan teknologi.
Kebijakan, pendanaan, dan prosedur.
Kepemimpinan, Budaya, dan Masyarakat.
Serta kurikulum, pedagogi, dan asesmen.
Semen. Semuanya.
Diupayakan dengan semangat kolaborasi dan gotong royong.
Demi terwujudnya cita-cita pendidikan yang berkualitas.
Untuk semua rakyat Indonesia.
Mei 2022, kita memperingati Hari Pendidikan Nasional.
Dengan saling bergandengan tangan.
Saling bahu-membahu untuk memulihkan pembelajaran dari dampak pandemi.
Menghadirkan pendidikan yang lebih tangguh.
Dan terus menguatkan gerakan Merdeka Belajar.
Mari bersama-sama kita lanjutkan perjuangan Ki Hajar Dewantara.
Kita pimpin pemulihan. Bergerak untuk merdeka belajar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Saya ingin menyapa semua ibu dan bapak pendidik dan tenaga kependidikan.
Juga adik-adik pelajar dan mahasiswa di seluruh Indonesia.
Ini hari yang baik untuk kita semua.
Karena tahun ini kita mendapatkan kesempatan untuk memperingati.
Hari Pendidikan Nasional dalam situasi yang lebih baik.
Kita bisa sampai pada hari ini karena ketangguhan kita untuk pulih.
Yang selalu menjadi semangat dari pendidikan Indonesia.
Dimulai dari Ki Hajar Dewantara sebagai Menteri Pendidikan pertama Republik Indonesia.
Dan Bapak Pendidikan Indonesia.
Yang tidak pernah menyerah, memulihkan dan memerdekakan masyarakat Indonesia.
Dari penjajahan melalui jalan pendidikan.
Semangat itu terus terwariskan sampai saat ini.
Ditunjukkan dengan upaya kita bersama untuk mengakselerasi kualitas pendidikan Indonesia.
Dan memulihkan pendidikan dari dampak pandemi.
Untuk itulah, pada peringatan Hari Pendidikan Nasional tahun ini.
Kita mengangkat tema Pimpin Pemulihan Bergerak untuk Merdeka Belajar.
Tema ini mewakili gerakan Merdeka Belajar yang terus kita dorong bersama-sama.
Dengan penuh semangat gotong royong.
Bahkan, kita tidak hanya menggerakkan pemulihan Indonesia.
Tetapi juga memimpin pemulihan di tingkat global melalui presidensi Indonesia.
Di mana Kemendikbudristek mendorong agenda-agenda pendidikan dan kebudayaan.
Yang menjadi kepentingan bangsa Indonesia.
Dan saya yakini membawa manfaat untuk Indonesia dan dunia.
Episode Merdeka Belajar yang telah kita luncurkan hingga saat ini.
Adalah bukti kuatnya gotong royong kita mewujudkan pemulihan pendidikan.
Yang manfaatnya sudah dirasakan secara nyata.
Tidak lupa di hari yang baik ini, saya ingin mengucapkan terima kasih.
Kepada seluruh lapisan masyarakat yang telah mendukung perwujudan cita-cita Merdeka Belajar.
Demi pendidikan yang berkualitas untuk seluruh rakyat Indonesia.
Selamat Hari Pendidikan Nasional untuk kita semua.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Mari bersama kita terus memajukan pendidikan di Indonesia.
Salam Merdeka Belajar.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Semoga kita selalu semangat untuk bangkit dan pulih.
Demi masa depan Indonesia.
Pimpin pemulihan Indonesia menuju Indonesia yang bermartabat, berkeadilan, dan maju.
Selamat Hari Pendidikan Nasional tahun 2022.
Ucapan ini saya berikan kepada seluruh bangsa Indonesia.
Dan seluruh para pendidik, para guru yang telah mendedikasikan hidupnya.
Untuk terus-menerus memperbaiki kualitas bangsa Indonesia.
Dengan memberikan pendidikan kepada para murid-murid.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Kita terus memajukan pendidikan di Indonesia.
Salam Merdeka Belajar.
Mari terus berupaya memastikan seluruh anak Indonesia.
Di mana pun mereka berada, dengan latar belakang apa pun.
Mendapatkan layanan pendidikan yang berkualitas.
Selamat Hari Pendidikan Nasional tahun 2022.
Salam Merdeka Belajar.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Semangat bergerak bersama, pulih dan bangkit untuk masa depan Indonesia.
Selamat Hari Pendidikan Nasional tahun 2022.
Semangat bergerak bersama untuk Merdeka Belajar.
Pulih bersama, bangkit perkasa.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Kita terus memajukan pendidikan Indonesia.
Salam Merdeka Belajar.
Selamat.
Pendidikan Nasional. Mari pimpin pemulihan.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Mari bersama kita terus memajukan pendidikan di Indonesia.
Salam Merdeka Belajar.
Hai, saya Indah Kus mengucapkan selamat Hari Pendidikan Nasional.
Pimpin pemulihan bergerak untuk Merdeka Belajar.
Selamat Hari Pendidikan Nasional 2022.
Dan semoga dengan pulihnya situasi pandemi,
Gerakan Merdeka Belajar akan terus bergema di Indonesia.
Selamat Hari Pendidikan Nasional, semangat merdeka belajar! Cinta.
Satukan hati, kuatkan.
Jiwa menghadapi dunia, segala cinta.
Luka, kuatkan semua.
Persahabatan kita menantang dunia.
cinta satukan hati
Tenang sawang.
Kita kan.
Kita.
Satu dunia.
Dia.
Kita akan.
Oh, oh.
Bila kau merasa sepi.
Ingatlah bahwa kau tak sendiri.
Tanpamu tak akan sama.
Tanpamu semua berbeda.
Kisahmu juga kisahku.
Menantang impian. Dia.
Ketong sawang.
Kita penakluk dunia.
Someone.
Di bawah mentari.
Tempat kita di masa depan.
Kita tak akan putus asa.
Semua takkan mudah.
Kita.
Ulang.
Penakluk dunia.
Di atas awan kita akan menang, menang. Oh, oh.
Setiap kali kunjungan kerja, saya selalu menyempatkan waktu untuk mengunjungi sekolah dan berbincang kepada para murid.
Semangat mereka untuk belajar dan meraih cita-cita adalah inspirasi terbesar saya.
Salah satu momentum kunjungan kerja yang paling berkesan bagi saya adalah ketika saya memberikan kejutan saat berkunjung ke dalam kelas untuk berbincang dengan para murid.
Selamat pagi semua.
Oke, ketua kelas, silakan siapkan kelasnya biar kita bisa memulai pembelajaran hari ini.
Mari ya teman-teman, sebelum memulai pelajaran, alangkah baiknya kita membaca doa menurut.
Waalaikumsalam. Selamat pagi semua.
Oke, silakan duduk.
Hari ini sebelum kita mulai pembelajaran.
Saya mau tanya dulu nih, yang di kelas ini.
Siapa yang tidak punya cita-cita?
Nah, ada ya.
Semua mau menjadi orang.
Semua mau menjadi orang sukses.
Nah, hari ini kita kedatangan salah satu orang yang sukses yang mau bertemu dengan kita.
Mau berbagi ilmu.
Mau bagi pengalaman dia.
Nah, untuk itu kita sambut beliau.
Inilah temen kita, Pak Deso.
Kami persilakan untuk masuk ke dalam kelas.
Tarik ya, Bu.
Apa kabar semua?
Baik ya semua kabarnya.
Jangan serius-serius, santai-santai aja.
Gini semua ngapain?
Ini kelas 8 ya?
Kalau kelas 8 itu berarti zaman saya itu berarti kelas berapa ya, Bu?
SMP kelas 3 ya?
Oh, kelas 2.
Pada pengen jadi apa?
Siapa duluan ini?
kamu pengen jadi apa
Saya mau jadi pengusaha. Oh, pengusaha.
Saya suka mobil.
Pengusahanya mau jualan mobil atau mau jadi onderdil mobil, jual onderdil mobil atau apa?
Saya mau pengen megang saham Ferrari.
Bagus ya, bagus ya.
Kalau ibu mau jadi apa ya?
Saya udah jadi guru, Pak.
Ini termasuk guru yang baik nggak?
Naik ya Bu ya. Ibu ngajar apa Bu?
Tadinya IPA, sekarang saya masuk ke Prakarya, Pak. Oh.
Prakarya. Iya. Kalau kamu pengen jadi apa?
Aku mau jadi akuntan.
Akuntan. Kenapa pengen jadi akuntan?
Karena aku mau mencoba belajar mengelola keuangan dalam skala besar.
Pengelola keuangan.
Mau jadi seorang atlet. Atlet.
Oh, udah sekarang bisa?
Kamu udah ban apa?
Bisa nendang tinggi nggak?
Sini, jangan nendang saya ya tapi ya.
Adek mau jadi apa, Dek?
Wah, atlet juga. Udah sering main futsal sekarang?
Oh iya. Kalau di sini ada olahraganya apa, Bu?
Ada futsal, basket, banyak sih, Pak.
Tahu nggak hari ini kita mau ngapain aja?
Gak ada yang tahu?
Oke, jadi belum ada yang tahu ya hari ini kita mau ngapain aja ya.
Iya, belum ada yang tahu ya?
kamu nggak tahu semua nggak tahu
Ini mungkin Bu, bukan cuma saya yang akan membantu juga memberi pembelajaran ya.
Karena ada tamu juga, Bu, yang mau bantuin juga.
Ada tamu lagi ya, Pak?
Karena saya ini kan kurang apa ya, sebetulnya kurang ahli dalam mengajarin orang.
Jadi saya butuh bantuan seseorang.
Ya.
Boleh masuk silakan yang mau membantu saya nih pada pagi hari ini.
Tepuk tangan untuk Mas Menteri.
Nadiem Makarim.

Desta, apa kabar, Bu? Selamat pagi. Baik, Pak.
Dengan Bu Lady.
Aduh, terima kasih. Adik-adik apa kabar?
Waduh, cerah sekali ini muka-mukanya.
Seneng banget bisa balik ke sini.
Tapi saya kepengen tahu nih dari adik-adik sekarang.
Ini pengalaman tatap muka ini seperti apa ya sekarang ya?
Boleh nggak tahu? Ini kayak sekarang kan udah balik nih sekolah.
Kita udah berjuang udah setahun ini.
Pengen denger sih seperti apa.
Coba mungkin ada yang cerita ya.
Nah, namanya siapa?
dian drek silahkan
dan saya itu
Pengalaman PTM saya, menurut saya itu sangat menyenangkan. Karena waktu saya lulus SD, saya belum pernah ketemu teman-teman saya sama sekali di SMP.
Jadi waktu kelas 7 sangat sedih sih, nggak bisa ketemu teman-teman baru. Tapi sekarang udah senang.
Oke, ketemunya di Zoom.
Doang ya? Iya.
oke ketemunya di zoom doang ya
Jadi sekarang akhirnya ketemu.
Agak aneh nggak? Agak canggung dikit nggak di awal?
Iya, canggung. Karena belum pernah kenalan sih. Ini kenal.

Mandi mungkin mau milih juga satu.
Silakan, namanya siapa?
Silakan, gimana pengalamannya?
TM itu menjadi seperti kayak roller coaster ya.
Bakal kayak yang ada di benak saya.
Tapi ternyata lebih dari itu.
Atau teman-teman baru.
Masuk hal-hal yang baru kayak.
Voli sebelumnya saya belum pernah, jadi saya baru pertama kali biasanya.
Nggak enakan di rumah aja belajar online?
Enggak, langsung geleng-geleng kepala.
Enakan mana? Coba, coba semuanya.
Enakan belajar di rumah online atau belajar tatap muka gini?
Bareng semuanya, Mas Menteri.
Enaknya nih Mas Desta.
Karena anak-anak udah pada balik sekolah offline.
Itu mereka bisa semakin cepat pulih dari dampak dari pandemi.
Memang kita harus ngakuin kan adik-adik.
Selama kita di pandemi pembelajaran agak turun.
Kita stres, naik turun.
Nah, ini makanya pentingnya.
Secara fisik dan kita secara gotong royong ya, Mas Desta. Benar, gotong royong.
Gotong royong ini menjadi prinsip utama kita.
Untuk pulih dari pandemi ini.
Jadi kita harus datang bersama.
Nah, ini tuh sebenarnya gotong royong, Mas Desta.
Itu adalah salah satu nilai terpenting.
Dalam profil pelajar Pancasila.
Profil pelajar Pancasila itu adalah.
Tujuan besar Merdeka Belajar.
Tujuan besar Merdeka Belajar.
Jadi sekarang ini udah pernah dengar.
Sekarang mau ada kurikulum baru, adik-adik.
Nah, udah dengar ada program-program.
Seperti guru penggerak, sekolah penggerak.
Program-program seperti ini ada satu tujuannya.
Yaitu profil pelajar Pancasila.
Ada 6 profil pelajar Pancasila, ya.
Yang pertama adalah iman dan takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Dan akhlak mulia.
Ya, ini yang pertama.
Ini adalah mengenai spiritualitas dan moralitas.
Kedua adalah kebinekaan global.
Agar adik-adik mencintai keberagaman.
Bukan hanya mentoleransi keberagaman.
Ketiga adalah gotong royong.
Kemampuan kita berkolaborasi, teamwork.
Keempat adalah kreativitas.
Berpikir secara inovatif.
Kelima adalah kemampuan bernalar kritis.
Gimana caranya kita memecahkan permasalahan?
Dan yang keenam adalah kemandirian.
Kemampuan untuk adik-adik mendorong dirinya sendiri.
Ini adalah 6 profil pelajar Pancasila.
Yang nanti adik-adik di masa depan.
Pas sudah cari kerjaan atau jadi wirausaha.
Atau jadi apa pun, ya.
Ini akan menjadi skill-skill, kompetensi-kompetensi yang terpenting.
Jadinya kan sekarang boleh kantin udah buka lagi.
Udah boleh kantin.
Dulu kan bawa bekal terus dari rumah.
Jadi kantin udah dibuka.
Dan juga saya dengar ekskul juga udah dibuka ya.
Sekarang udah bisa beraktivitas ya?
Oke, itu bagus banget.
Karena gimana kita mau melatih profil-profil tadi?
Kalau adik-adik cuman pinternya di dalam kelas aja.
Itu penting banget.
Mas Nadiem dulu ikut apa?
Saya nggak usah bilang, jangan, jangan, jangan, jangan.
Kalau cocoknya Mas Menteri ini.
Nebak apa kira-kira dia kalau Mas Menteri?
Kamu nebak apa kira-kira?
Oke, cuma satu yang benar tuh, satu.
Kalau pas SMA?
Mas Menteri dulu ekskulnya apa? Kalau
Jadi kita masuk rock rock band kompetisi.
Tapi yang paling besar ekskul saya dulu itu teater.
Jadi saya itu alhamdulillah sering dipilih menjadi kayak pemeran utama gitu di teater.
Jadi kira-kira saya ngelakuin ada 5-6 produksi lah.
Dan dari teater itu.
itu yang saya belajar kepemimpin
Kepemimpinan.
Saya belajar pede bisa bicara depan semua orang.
Kan itu kan serem kan.
Tidak mudah ya.
Jadi kalau kita jatuh di panggung.
Atau tiba-tiba kagok gitu ya.
Aduh, malunya sama teman-teman.
Apalagi orang tua gitu.
Jadi saya melatih keberanian.
Tahu.

Kalau di dalam dunia yang pertunjukan itu.
Kalau satu pihak kacau.
Itu kan menurunkan semuanya.
Jadi bikin takut.
Itulah kira-kira ekskulnya saya waktu kecil.
Kalau ibu dulu ekskulnya apa?
Beda angkatan.
Kalau yang ekskul olahraga di sini siapa?

Berapa tuh karatnya?
kayanya cant mr
Hebat.
Kalo.
Olahraga apa? Basket. Basket.
Seni nggak? Ah. Seni tari. Seni tari. Wah. Tari.
Tradisional. Tradisional.
Udah bisa tari apa aja?
Siapa lagi yang seni?
karena eksen ular ular padus
oh paduan suara
Kamu yang kuasai lagu apa?
Sedikit nggak kasih?
Mas Menteri mau dengerin suara kamu.
Don't make me let lost one more door. I don't wanna hurt anymore. Ush. Get in my arms if you dare. Must I imagine you there? Don't walk away from me, no. I have.
Latte.
aku ingin mencintaimu
Dang,
If I don't have you.
kayak kita harus berada
Suaranya.
Tadi saya kira itu Whitney Houston tadi sebentar tuh.
tiba tiba kok ada suara whitney houston beneran
Ibu juga mau nyanyi Whitney Houston?
Suaranya nggak sebagus.
Oh, sorry, nggak sebagus.
Ekstrakurikuler itu apa sih, Mas Menteri?
Wah, luar biasa manfaatnya.
Jadi gini, kita ini bukan hanya
Nanti kalau adik-adik udah gede.
Ya, di dunia pekerjaan seperti kita.
Skill-skill bukan hanya.
Skill untuk belajar.
Di dalam kelas itu juga.
Sama pentingnya kita melatih jiwa.
Berani menaruh diri kita.
Di dalam situasi-situasi.
Di mana kita bisa gagal, bener nggak?
Kalau kita melakukan kompetisi musik,
Untuk bisa melewati rasa takut itu.
Untuk bisa terus memperbaiki diri.
Itu namanya pembelajar sepanjang hayat.
Jadi ekskul itu bukan cuma kita senang-senang.
Ekskul itu melatih jiwa kepemimpinan kita.
Paduan suara atau tari bukan tanpa.
Malu-maluin semuanya kan?
Saya sama Mas Desta ini di seluruh karir.
Teamwork seberapa penting tuh?
Saling menunjang satu sama lain.
kalau mas menteri sendiri pernah mengalami kegagalan nggak
Misalnya dalam kompetisi apa gitu.
Saya pernah lagi pentas di teater.
Saya jatuh dari panggung.
Jadi kita lagi adegan berantem.
Itu saya nggak ngelihat di belakang.
Saya jatuh.
Dari panggung depan 300 orang. Aduh.
Dan saya terus aja maju.
Jadi seolah-olah itu bagian dari.
Siaran dari aksinya. Jadi saya pura-pura aja gitu.
Aduh, aduh, pura-pura sakit.
Tapi itu hal-hal yang benar-benar mengetes kita lah.
Jadi pentingnya ekskul itu luar biasa.
Jadi tolong adik-adik.
Jangan melihat ekskul itu hanya sebagai tambahan atau hal.
Itu penting sekali.
Mengasah passion kita, mengasah profil pelajar Pancasila.
Jadi overall menurut saya hal yang sangat penting.
Pak Menteri, ini mohon izin sebentar.
Saya memberikan mereka tugas, Mas Menteri.
Diperhatikan baik-baik tugasnya apa ya.
Ini ada boleh mengajukan ide.
Merdeka beserta kegiatan.
Proyeknya kira-kira mau ngapain aja.
Berdasarkan 4 tema, boleh milih nih.
Kebinekaan, kewirausahaan, perubahan iklim.
Dan proyek sosial.
Ini kurikulum merdeka.
Ini salah satu hal yang
Paling keren mengenai kurikulum ini.
Adalah kita mengambil.
Yang tadinya jam kelas.
Kita ngambil sebagian yang lumayan besar.
Sama guru-guru bisa mikirin.
Yang ada hubungannya dengan tema-tema.
Yang terpenting. Bayangin, kewirausahaan.
Jadi adik-adik belajar.
Bikin bisnis, ya, bikin startup baru. Wah, seru banget tuh.
Usaha apa yang bisa dilakukan gitu.
Kedua, perubahan iklim.
Sekarang kita dalam situasi adik-adik.
Di sini yang bakal.
Jadi kita harus mulai memikirkan bagaimana.
Memitigasi, mengatasi isu ini.
Ketiga adalah proyek sosial.
Gimana caranya membantu sesama kita. Gitu.
Dan yang keempat,
Kebinekaan. Bagaimana kita bisa
Rukun, rukun antara suku.
Rukun antara agama.
Itu suatu hal yang membuat Indonesia.
Menjalin kerukunan tersebut.
Jadi itu kira-kira empat temanya.
Waktunya 10 menit ya. Boleh berdiri. Boleh.
Berdiri, ngobrol-ngobrol.
kalau usahaan kalau secara umum
Kalau secara umum pun nggak apa-apa. Tapi Ini topiknya apa nih?
Perubahan iklim ya. Bahannya berapa?
Pamannya ada.
Singkong. Langsung ini kan.

Kalau misalkan kita Sumatera, Kalimantan, Jawa, dan lain-lain. Iya. Kita minta mereka untuk melakukan
Di sekolah.
stand di sekolah
Mau jual beli ke mana?
Gitu. Jadi kalau ada online itu pecah-pecahin.
Itunya. Sip.
Bisa, tapi tergantung.
Mana yang menurut kalian.
Akan lebih mudah.
Untuk mencapai dampak.
Perwakilannya siapa dari
Masing-masing kelompok silakan.
Saya pilih ya. Ya, Mas. Perubahan iklim.
Dari kelompok Climate Change.
Kita semua berasa bahwa.
Di Jakarta itu semakin lama semakin meningkat.
Tercatat di Jakarta.
Juga sudah suhu.
Meningkat sebanyak 1,5.
Sebelum tahun 2013.
Maka dari itu.
Kelompok saya akan
Jadi nanti setiap hari Kamis.
Di SMP 5.
Kita akan mengajak.
Seluruh siswa untuk pulang bersama.
Dengan transportasi umum.
Seperti bus sekolah.
Selain itu, kita juga bisa
Mengurangi polusi dan sampah.
Dengan menggunakan konsep 3R.
Oke, yang kedua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Diandra Nulis Putri Drasto.
Dari tim kebinekaan.
Dari project yang akan kami buat.
Yaitu kita akan melaksanakan
Project pentas seni.
Jadi nanti kita akan
Mendata seluruh siswa.
Siapa-siapa aja nih yang dari
Pulau Jawa, Pulau Kalimantan, Sulawesi.
Papua, dan lain-lain.
Nah, dari situ kita akan meminta.
Perwakilan dari masing-masing pulau.
Asal pulaunya untuk melakukan.
Harapan kami adalah dari pentas seni.
Yang akan kita tampilkan.
Kita dapat. Terus.
Melestarikan itu dalam bentuk tradisional.
Maupun modern. Lalu maknanya.
Berbeda-beda tetap satu jua, yaitu.
Makna dari Bhinneka Tunggal Ika. Pentas kami.
Akan menjadi meriah.
Karena kami melakukannya secara
Yang memiliki banyak perbedaan.
Lalu tujuan kami juga.
Ingin terus memperkenalkan.
Budaya Indonesia, mempersatukan.
Mempererat, dan juga.
Melestarikannya agar tetap terjaga.
sampai waktu yang tepat
pak menteri dari
Benar.
Dari tadi apa lagi ya?
Wirausaha siapa? Nah, ini.
Oke. Asal.
membuat olahan kuliner makanan
nah bahan doktrin
Perkenalkan, nama saya Zahra Metafani. Saya perwakilan dari kelompok kewirausahaan. Jadi hasil diskusi kami yaitu membuat olahan kuliner makanan. Nah, bahan baku yang kita gunakan yaitu ayam.
Ayam itu kita memutuskan untuk
Bahan yang diperlukan yaitu tapioka.
Tepung terigu, penyedap rasa.
wortel, dan bawang putih.
Makanan tersebut melalui
Biasa. Waalaikumsalam. Yang terakhir.
Tadi satu lagi.
Project sosial. Proyek sosial.
Selamat pagi semua.
Nah, hari ini saya ingin mempresentasikan.
Kan tentang pajak sosial ya.
Kalian pasti bingung kan, kita mau ngapain sih?
Jadi pajak sosial ini.
Di kelompok kami itu kita ingin mengumpulkan.
Barang-barang yang masih yang bekas.
Dan masih bagus, tapi yang kita
Mungkin yang kita nggak pernah pakai atau nggak baju yang
Kita nggak pakai. Mungkin juga.
Alat tulis yang pernah pakai.
Juga ya. Bisa didonasikan.
Ke panti asuhan.
Mungkin kalau bisa.
Disebarluaskan mungkin kayak.
Bisa ke Panti Jompo juga bisa, dan lain-lain ya.
Dari hasil penjualan ini.
Itu dari dananya dari penjualan.
Makanan. Dampak untuk
Kita dan mereka juga.
Itu dari mengurai barang-barang.
Di rumah kita, dan lain-lain.
Membuat mereka gembira dan kita juga.
Senang. Senang lah kalau kita.
Lihat anak-anak yang membutuhkan.
Terus mereka senang.
Mendapatkan barang-barang yang
Membutuhkan. Terima kasih, dokter.
Gimana, Mas Menteri?
Hasil presentasi mereka gimana?
Luar biasa. Menurut saya kenapa
Karena kreativitas dan
Kemampuan memecahkan permasalahan.
Itu di adik-adik.
Kita ini luar biasa.
Bayangkan tadi kita udah mendengar mengenai.
Project yang akan mendorong.
Mengurangi emisi karbon dia, ya.
Dan berbagai macam inisiatif bisa pikirin nggak?
Dari situ itu bisa berkembang ke mana-mana.
Gimana caranya kita menghemat energi.
Dalam rumah dan lain-lain.
Jadi itu project di mana seluruh sekolah.
Sampai datang aja ke kepala sekolah bilang,
Pak, kita harus mengurangi nih semua.
Itu luar biasa project untuk.
Mengurangi emisi kita tadi.
Saya mendengar tadi wirausaha.
Yang luar biasa, pakai udah dipikirin lagi.
Channel distribusinya ya kan.
Kewirausahaan yang luar biasa.
Kita mendengar tadi proyek sosial.
Yang hebat sekali. Di mana
Tadi mereka berdiskusi tadi.
Mas Menteri, ini kita bisa nggak bukan cuma
Di panti asuhan, tapi mungkin anak-anak jalanan.
Juga kita bantu. Bisa, tapi harus dipikirin.
Gimana cara memanage-nya?
Jadi luar biasa aspirasi mereka untuk membantu.
Dengan memberikan barang-barang.
Yang tidak ada, mengumpulkan itu.
Dampaknya mungkin buat kita kecil sekali.
Mainan-mainan atau buku-buku kita yang kita.
Nggak pernah pakai, tapi buat anak-anak di
Jalanan Itu akan merubah hidupnya dia. Impact-nya besar ya.
Bisa menjadi suatu hal yang begitu.
Senang buat dia gitu.
Dan tadi proyek kebinekaan.
Ada suatu pentas.
Untuk bisa memetakan.
Di mana aja anak-anak di SMP 5.
Berdatangnya dari mana?
Dari pulau mana dan lain-lain.
Dan untuk bisa menunjukkan.
Dan membanggakan budayanya sendiri-sendiri.
Agar kita menjadi
Bukan hanya mentoleransi keberagaman, tapi
Ini yang namanya Merdeka Belajar, Mas Desta.
Ini luar biasa.
Hebat resepnya tadi juga ya.
Merdeka Belajar itu adalah.
Atau metode di mana adik-adik.
Nggak duduk aja nongkrong.
Yang akan dibutuhkan saat adik-adik keluar dari
Sekolah nanti. Betul sekali.
Adik-adik harus berpikir secara kritis.
Adik-adik harus melakukan hal-hal.
Mengembangkan karakter bukan hanya.
Dengan membaca buku.
Tapi dengan mengimplementasikan apa yang
Dibaca di buku itu.
Untuk bisa keluar berenergi, berkarya.
Makanya Merdeka Belajar itu.
Banyak tanya, banyak coba.
Oke, ini sekarang.
Mau dikasih kesempatan yang mau nanya sama
Mas Menteri langsung ya.
Mau nanya apa aja boleh.
Bus. Wow. Oke. In English.
mungkin kita diberikan
Wonderful. Maybe BG Band.
Motivation and tips. And tricks for how to divide study time activities outside of
Academics and succeed in getting.
berhasil mendapatkan kekuatan untuk
Continue education, especially.
At the college.
Level, which we know to intuition.
Fees are very
Very large. Thank you for your advance, sir.
I had no idea your English was this good.
Oke, impressive.
Tepuk tangan dulu dong.
First of all, your English is excellent.
I just wanted to say that in order for you.
To be very, very efficient.
Okay, you need to be very, very efficient.
So you need to learn.
How to study.
A more efficient.
Way, get your work done, but realize.
The extracurricular things that you do.
They better be things that you like to do.
Kalau kita milih X.
School, kalau kita milihnya hal-hal yang
Kita nggak suka sama sekali.
Ya bakal terasanya kayak double.
Kerjaan, benar nggak? Iya.
Tapi kalau kita milih ekskul.
Aktivitas atau merasa kita bisa sukses.
Dalam ekskul itu.
Itu nggak terasa seperti double kerja.
Merasanya kayak kita seneng aja gitu.
Jadi jangan salah milih.
Ekskul. Nah, itu satu.
Kedua adalah untuk dapat scholarship.
Kita ada berbagai macam jenis beasiswa ya.
Untuk masuk universitas ya.
Dan sekarang KIPK.
Sekolah-sekolah di Indonesia itu.
Udah tidak dikasih ada minimum batasnya.
Jadi kalau Anda masuk sekolah.
Ya, universitas terbaik.
Walaupun universitas itu mahal pun.
Akan bisa mendapat.
Beasiswa. Tapi ini tentunya untuk anak-anak yang
Dari keluarga yang.
Kurang mampu ya, itu adalah beasiswa tersebut.
Tapi ada berbagai macam beasiswa.
Mau keluar negeri pun ada LPDP.
Jadi ada berbagai macam fasilitas.
Beasiswa yang sekarang sudah diperbesar.
Tadinya cuma S2, sekarang S1.
Jadi kalau adik-adik di sini kerja keras.
Kepengen masuk dalam salah satu program Hebat.
Mungkin itu yang pertama.
Nanya lagi? Iya. Nah. Namanya siapa? Rehan.
Rehan. Ya. Apa cita-cita dan harapan Bapak di dalam dunia pendidikan? Uh.
Besar sekali ini pertanyaan.
Jatuh itu lukisan di belakang.
Agar Indonesia nggak dilihat.
Sebagai hanya negara.
Yang terus saja berkembang.
Saya itu nggak kepengen Indonesia.
Mengejar ketertinggalan aja.
Terus gitu loh. Jadi kayak kita selalu.
Negara yang udah ketinggalan dan kita.
Harus ngejar ketertinggalan itu.
Saya itu kepengen orang-orang dari luar.
Melihat Indonesia sebagai salah satu negara.
Dengan sistem pendidikan.
Kita melakukan hal-hal.
Yang negara-negara lain belum ngerjain.
Kita udah duluan.
Dan itu makanya adik-adik bakal melihat begitu banyak.
Perubahan itu karena itu.
Sebenarnya saya itu kepengen kita bisa bangga.
Di panggung dunia. Nggak terus aja.
Kita jadi underdognya, ya kan?
Jadi yang harus ngejar.
Saya kepengen 10 tahun dari sekarang.
Orang-orang pakar-pakar dunia.
Ngelihat Indonesia dan ngomongin kasusnya.
Indonesia, bagaimana kita mentransformasi.
Sistem pendidikan kita sehingga.
Itu udah siap dalam lautan terbuka.
Dia bisa berenang.
Dia bisa berenang, dia nggak tenggelam lagi pas sudah.
Masuk dunia kerjaan, wirausaha.
Apa pun yang adik-adik mau lakukan nanti.
Jadi itu kira-kira cita-cita besar saya.
Bahwa sistem pendidikan kita.
Menjadi sistem yang paling
Inovatif, yang paling merdeka.
Yang paling menyenangkan.
Buat adik-adik. Itu aja.
Wow. Oke, ada yang nanya lagi? Iya.
bagaimana sistem yang berlaku yang
Bagaimana?
Sistem pemberlakuan kurikulum merdeka antara
Sekolah yang berada di kota dan.
Sekolah yang berada di daerah provinsi? Ya, pertanyaan yang sangat bagus. Wow.
Tidak ada perbedaan.
Mereka mengimplementasi kurikulum merdeka.
Mungkin beda-beda. Jadi.
Implementasi awalnya di sekolah-sekolah.
Namanya sekolah penggerak.
Sekolah penggerak itu ada yang di daerah.
Paling ujung di pulau-pulau.
Ada juga di kota-kota.
Besar. Ya, ada di daerah-daerah.
Yang ekonominya mampu.
Ada di daerah-daerah yang ekonominya.
Tidak mampu. Jadinya sekolah.
Penggerak itu bukan kayak sekolah unggul. Kita
Milihnya itu persis sama seperti.
Contoh sekolah nasional.
Di Indonesia. Ada yang tingkat
Levelnya masih rendah, ada yang tingkat levelnya masih tinggi.
Jadinya tidak ada perbedaan.
Dalam kurikulum merdeka ada tiga.
Perbedaan. Yang pertama.
Guru kalian kayak
Bu Lady di sini bebas.
Dan mundur sesuai.
Misalnya udah bahasa Inggrisnya udah jago di kelas ini.
Dia ingin naik 1 tahun atau 2 tahun ke depan.
Boleh. Kalau misalnya matematikanya
Masih kurang ya. Mereka juga bisa mundur.
Satu tahun sebelumnya atau mundur 2 tahun.
Jadi sekolah-sekolah di daerah yang mungkin
Udah ketinggalan matematiknya. Itu boleh.
Mereka turun dan naik. Jadi guru itu.
Untuk maju dan mundur.
Kan lucu. Apa maksudnya semua
Anak kelas 4 SD misalnya atau
Semua kelas 1 SMP harus.
Semuanya di level yang sama, ya kan?
Ujung-ujungnya anak-anak itu.
Bakal ketinggalan terus.
Berapa persen dari kelas itu ketinggalan terus dan
Nggak bisa kekejar. Jadi satu itu.
Kedua, angkat tangan.
Kalau menurut kalian kurikulum kita.
Angkat tangan. Jujur.
Nah, itulah makanya kurikulum merdeka itu.
Kita kurangi jumlah.
Materi yang dipelajari.
Besar sekali, hampir 3.
Jadinya nggak.
Bukannya dijejelin materi.
Adik-adik bisa lebih mendalami.
Dalam setiap materi. Jadinya itu.
Kurikulum yang tadinya berlimpah ruah, berapa buku harus dibawa ke kelas tiap hari, itu kita ringkas.
Jadi jauh lebih sederhana.
Biar adik-adik bisa lebih mendalami.
Dan yang ketiga adalah keberhasilan.
Untuk para guru menggunakan.
Dan tentunya yang terakhir adalah.
Kita ngambil sekitar 20%
Dari waktu kelas untuk.
Ya, project based seperti yang kita diskusikan tadi.
Tadi seru nggak kalau kalian
Ya kan? Lebih seru kan daripada
Cuman di kelas doang ya.
Ayo dong, buktikan bisa nggak di luar kelas.
Melakukan tindakan itu.
Jadi itu bedanya kurikulum merdeka.
Jadi perbedaan antara daerah atau kota.
Tergantung gurunya mau ke mana.
Memerdekakan kepala sekolah.
Dan memerdekakan murid-murid kita.
Mas Menteri, ini Ibu Lady ini.
Adalah guru honorer ya, Bu?
Ya, yang lulus seleksi ASNPT.
Wah, selamat, Bu. Iya, Bapak.
Ibu mungkin bisa cerita sedikit.
Boleh sedih, Bu, pengalaman Ibu.
Pertama, saya ucapkan dulu.
Terima kasih Pak Menteri sudah.
datang ke smp lima
SMP 5.
kekuatan dan kecuali
Kami yang tercinta ini.
Hari ini mungkin hari yang sangat
Membahagiakan buat saya.
Buat teman-teman saya.
Buat murid-murid saya seperti itu.
Yang untuk saya pribadi gitu.
Saya tidak membayangkan sama sekali.
Bisa bertemu sama Pak Menteri.
Hari ini saya bisa bertemu.
Bertatap muka bahkan. Bu, maaf.
Bisa. Saya enggak.
Bahagia sekali bisa bertatap.
Muka dengan Bapak.
Terima kasih Bapak sudah sangat peduli.
Kepada kami guru-guru.
Terutama guru-guru honorer yang sudah.
Berumur 35 tahun gitu loh, Pak.
Tadinya tidak mungkin lagi mengikuti.
Kita bisa mengikuti.
Tes melalui P3K ini gitu.
Dan saya pribadi sudah.
Lulus kemarin di tahap pertama.
Dan hari tanggal 26.
April kemarin sudah tanda tangan.
Luar biasa. Tepuk tangan dong buat Bu Lady.
Luar biasa. Susah nggak, Bu?
Di tahap pertama itu lumayan susah, Pak, tapi.
Ngambilnya sekali? Sekali aja.
Kesempatan yang Bapak berikan.
Kami kepedulian Bapak.
Melalui P3K ini.
Pastinya kehidupan saya akan.
Ke depannya akan menjadi lebih baik.
Lebih sejahtera gitu.
Dengan adanya itu semua tentunya.
Mudah-mudahan bisa menjadi.
Guru yang lebih baik lagi ke depannya, Pak.
Ini tidak terhenti di sini, Pak Menteri.
Untuk kami guru honorer yang
Masih banyak yang belum, teman-teman saya masih banyak.
Yang belum lulus seperti itu.
Terima kasih sekali lagi, Pak Menteri.
Sudah mempedulikan kami.
Adik-adik mungkin nggak tahu ya.
Banyak guru-guru adik-adik itu guru honorer.
Nah, guru honorer itu.
Yang mengajar dan
Banyak dari mereka itu yang gajinya.
Jauh di bawah upah minimum.
Karena mereka belum.
Secara formal masuk jadi guru.
Kita mengeluarkan program namanya program.
P3K di mana.
Guru honorer sekarang sudah menjadi
Sekarang udah 300 ribu, Bu.
Ada 300.000 Bu Lady.
Yang dalam waktu beberapa bulan kemarin.
Sekarang bisa mendapatkan gaji.
Yang sama dengan pegawai pemerintah.
Ya, dan menjadi
Berapa kali lipat gajinya, jadi kesejahteraan.
Tepuk tangan lagi dong buat guru.
Makasih, Bu, udah ngundang saya.
Di sini dan makasih juga sama.
Adik-adik. Hari ini saya
Terinspirasi sekali nih, Mas Deta.
Semuanya sepertinya terinspirasi, termasuk saya juga.
Mas Menteri. Bu Lady juga.
Terima kasih. Ini sudah berakhir ya pelajaran.
Pada hari ini ya.
Saya tampaknya tidak ngajarin apa-apa saya ya.
Tapi untungnya ada.
Mas Menteri sama Ibu Lady. Semoga nggak kapok nih.
Mungkin benar nggak kapok.
Mas Menteri mungkin mau memberikan.
Ya, penutup lah untuk pada hari ini, silakan.
Terima kasih banget.
Buat hari ini. Saya tahu saya.
Sama Mas Desta nggak ada.
Apa-apanya dibandingin Bu Lady.
Sebagai guru pengganti, tapi saya harap ada.
Sedikit lah manfaatnya hari ini gitu.
Bisa ngumpul-ngumpul. Mungkin pesan.
Terakhir saya adalah.
Buat adik-adik. Lihat.
Tapi juga jangan pernah berhenti.
Nyata terhadap mimpi itu.
Langkah ke depan tanpa mengambil.
Tindakan yang nyata.
Itu ya jadi mimpi aja.
Terus seumur hidup.
Jadi jangan pernah.
Lupakan mimpi itu, tapi juga.
Jangan pernah tidak mengambil.
Tindakan untuk mencapai.
Mimpi itu. Dan langkah-langkah.
Itu nggak usah langkah-langkah besar.
Adik-adik, langkah-langkah kecil.
Akan menjadi suatu
Jangan pernah lupa. Nggak ada sesuatu.
Semua itu membutuhkan waktu.
Jadi harapan saya.
Adalah dengan kurikulum merdeka.
Kesejahteraan guru yang udah ada dengan.
Tema besar Merdeka Belajar ini.
Ini saatnya adik-adik.
Berbagai macam kesempatan.
Untuk memperkaya dirinya.
Dari semua jenis bidang kompetensi.
Profil pelajar Pancasila.
Berpartisipasi di dalam kelas.
Kalian untuk mengimplementasikan.
Kurikulum Merdeka secepat mungkin.
Karena ujung-ujungnya yang bakal paling
Seneng itu kalian.
Karena akan jauh lebih menyenangkan.
Gitu. Udah capek materinya di.
Kebanyakan gitu, jadi dikecilin.
Lebih mendalam, lebih banyak project based learning.
Lebih banyak engaging activities dan lain-lain.
Jadi pesan terakhir saya.
Jangan sia-siakan kesempatan.
Ini, baik di dalam sekolah maupun.
Di luar sekolah.
Selalu ajak guru-guru kalian.
Untuk mengimplementasikan Merdeka Belajar.
Karena kalian sekarang sudah.
Udah nggak zamannya lagi.
Murid-murid yang pasif, sekarang kalian.
Bagian dari pembelajaran, bukan.
Hanya objek dari pembelajaran, ya kan.
Dan selalu tolong.
Jangan pernah lupa.
Melihat ke masa depan.
Hanya suatu jalan pembelajaran.
Kegagalan itu normal.
Kalau saya nggak gagal-gagal terus waktu masih.
Muda, saya nggak akan bisa berdiri di sini.
Jadi saya sekarang senang kalau gagal.
Mengenai sesuatu. Oh, saya bisa belajar lagi nih jadi lebih baik.
Dan jangan pernah lupa, jangan.
Lupa mendengarkan suara hati.
Kalau kalian lagi pusing.
Kalau kalian lagi stres.
Kalian lagi kesel.
Merasa bingung, merasa putus asa.
Suara hati kalian akan.
Berbicara dan memberikan.
Indikasi harus ke mana.
Suara hati itu jangan pernah.
Ditutup suara hati itu.
Didengarkan karena itu biasanya akan.
Memberikan arah yang baik ke depan.
Terima kasih sekali lagi adik-adik.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, Mas Menteri.
Sebelum pamit kita boleh foto.
Bersama-sama Mas Menteri ya. Boleh dong. Silakan.
Saya boleh selfie nggak?
Merdeka Belajar ya. 1, 2, 3.
Selamat Hari Pendidikan Nasional 2 Mei 2025.
Merdeka Belajar. Selamat.
Hari Pendidikan Nasional.
Semoga kita selalu.
Semangat untuk bangkit.
Dan pulih demi masa depan.
Indonesia. Terus bergerak.
Dan menggerakkan untuk
Hari Pendidikan Nasional.
Semoga kita selalu
Semangat untuk bangkit.
Dan pulih demi masa depan.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Mari bersama pimpin pemulihan.
Untuk merdeka belajar.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Mari bersama memajukan.
Pendidikan di Indonesia.
Salam Merdeka Belajar.
Pendidikan Indonesia bangkit.
Bergerak, dan maju.
Untuk meraih kemartabatan bangsa.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Maju bersama dalam derap.
Merdeka Belajar.
selamat hari pendidikan nasional
merdeka belajar semangat
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Mari bergerak bersama.
Meningkatkan pendidikan Indonesia.
Semangat Merdeka Belajar.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Mari pimpin pemulihan.
Bergerak untuk Merdeka Belajar.
Selaku Koordinator Pemuda Pelajar Merdeka.
Mengucapkan selamat Hari Pendidikan Nasional.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Maju terus pendidikan Indonesia.
dan berjaya berjaya
Tahun ini adalah
Pimpin pemulihan, bergerak.
Untuk Merdeka Belajar.
Selamat Hari Pendidikan Nasional 2022.

Pulihnya situasi pandemi, gerakan.
Merdeka Belajar terus bergema di Indonesia.
Selamat Hari Pendidikan Nasional ya.
Bergerak untuk Merdeka Belajar.
Mewujudkan cita-cita Merdeka Belajar.
Masih sangat panjang.
Dan membutuhkan gotong royong.
Terobosan-terobosan yang kami hadirkan.
Hanya akan terasa dampaknya.
Jika kita semua terus bergerak serentak.
Di jalan yang sama.
Menuju satu tujuan.
Yaitu pendidikan yang berkualitas.
Untuk seluruh rakyat Indonesia.
Selamat Hari Pendidikan Nasional.
Untuk kita semua.
Mari terus mewarisi.
Semangat Ki Hajar Dewantara.
Dalam memimpin pemulihan, bergerak serentak.
Untuk merdeka belajar.
Dan membawa Indonesia.
Melompat lebih tinggi.